Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif terus mempersiapkan lokasi perhelatan ajang F1 H2O atau F1 Powerboat Lake di Danau Toba, Sumatera Utara.
F1 Powerboat merupakan kelas tertinggi balap perahu motor di dunia yang akan diselenggarakan di Danau Toba, Balige, Kabupaten Toba pada 24 hingga 26 Februari 2023 mendatang.
kementerian pariwisata dan ekonomi kreatif terus mempersiapkan lokasi perlatan ajak f satu h dua o atau f satu powerboat lake di danau toba pada dua puluh empat hingga dua puluh enam februari dua ribu dua puluh tiga mendatang
Yang sudah konfirmasi sudah ada 19 atlet dari 10 tim dari 8 negara.
Itu kayak Formula 1, kalau yang kita biasa lihat itu di darat, ini yang di air. Kecepatannya juga bisa 200 sampai 240 km per jam.
Untuk mendukung gelaran internasional tersebut, pemerintah Kabupaten Toba terus berupaya melakukan promosi dan juga berkoordinasi dengan kementerian terkait.
Pemprov Sumatera Utara, dan pada.
pemerintah kabupaten toba juga berpikir akan menjelaskan keadaan penyelenggara pakat wisata agar event f satu powerboat dapat terlaksana dengan baik
Oleh karena itu, Bupati Toba Poltak Sitorus menjelaskan pihaknya akan bertandang ke Dubai untuk mempelajari sejumlah aspek penyelenggaraan F1 Powerboat ini.
Iya, tentunya kan ini kan baru pertama sekali di sini. Jadi kita ingin melihat bagaimana mereka menangani di sana, ya persiapannya sampai selesai gitu kan.
Nah, ini perlu kita.
Komunikasi dengan mereka juga sehingga nanti di sini itu semua apa-apa yang perlu disiapkan sini kita sudah benar-benar siap. Ya.
Jadi jangan nanti kita karena tidak paham jadi nanti jadi tidak sukses gitulah. Jadi banyak yang harus kita pelajarin dari sana.
Warga lokal dan wisatawan pun menyoroti rencana event internasional tersebut.
Mereka mengaku antusias dengan adanya ajang F1 Powerboat.
Namun mereka berharap dengan persiapan yang singkat, pemerintah maupun penyelenggara bisa memperbaiki atau meningkatkan beberapa hal seperti upaya promosi dan juga fasilitas pendukung bagi wisatawan.
Kalau boleh sih ditambahin gitu ya, dilestarikan lagi. Kalau boleh lagi ya, permintaan kami lah gitu.
Pasti, kami monitor juga terkait event internasional tahun depan ya.
Rencana kami memang pengen kembali lagi ke sini.
Semakin baik, semakin bagus, fasilitasnya semakin baik, dan pokoknya semakin bagus sehingga nyaman buat pengunjung.
Pemerintah menargetkan 25.000 pengunjung dapat hadir ke Danau Toba untuk menyaksikan ajang F1 H2O atau F1 Powerboat.
Diharapkan event ini bisa menjadi penguat ekonomi masyarakat Danau Toba dalam menambah lapangan pekerjaan.
Selain itu, ajang F1 Powerboat juga diharapkan bisa meningkatkan citra Danau Toba di ranah internasional dan bisa menjadi ikon mengikuti jejak sirkuit Mandalika di Lombok.